Jika kita tidak hati-hati, maka kita bisa diringkus oleh ilmu hitam yang asing.
Yang tidak pernah kita mengenal ilmu tersebut.
Syekh Sunan Kudus, siapa yang paling pantas untuk memimpin penyerbuan?
Ke perguruan sesat di lereng Gunung Lawu. Dihabisi.
Pasukan. Aku sendiri akan menghancurkan padepokan sesat itu. Dan aku yang akan menghadapi Mak Lampir. Beribu ampun, Gusti.
Gusti sebaiknya jangan bertindak gegabah, Gusti.
Gusti Sultan adalah jantung dari kerajaan Demak.
Jika terjadi sesuatu pada Gusti Sultan.
Maka akan terjadi gonjang-ganjing yang sangat besar di kerajaan ini, Gusti.
Kamu meremehkan kemampuan aku.
Kamu kira aku takut sama si Lampir?
Hamba mohon maaf, Gusti Sultan.
Maafkan kelancangan hamba.
Hamba tidak bermaksud meremehkan.
Kanjeng Gusti.
Mak Lampir beserta para pengikutnya adalah pengabdi iblis, Gusti.
Jadi mereka tidak bisa dibinasakan dengan cara manusia biasa.
Sebaiknya Gusti meminta pendapat pada para sepuh, para wali, dan alim ulama.
Aku ikuti saran.
Parewanganku, hancurkan desa-desa yang ada di kerajaan Demak itu.
Luluh lantakkan semuanya.
Buat Sultan Fatah itu berhenti bermimpi untuk membinasakan aku.
Hewan raksasa itu menghancurkan desa kami, Kanjeng.
Hewan itu juga membunuh sebagian penduduk kami.
Tua muda, laki-laki perempuan, dihabisi tanpa ampun.
Kalajengking itu membunuh warga dengan beringas kan?
Dari mana datangnya kalajengking raksasa itu?
Kala jengking itu perawangan dari Mak Lampir.
Hewan itu sengaja diutus untuk membuat kegaduhan di kerajaan Demak.
Kami mohon dipertemukan dengan Gusti Sultan.
Kita harus mencegah kejahatan Mak Lampir.
Jangan sampai merajalela.
Sendiko dawuh, Kanjeng.
Jika para syekh, para ulama, dan para zuama.
Sudah bertekad ingin menyerang perguruan sesat Mawar Hitam.
Dan ingin menangkap Mak Lampir hidup atau mati.
Tetapi pelaksanaannya tidak boleh gegabah.
Karena Mak Lampir ilmunya tidak terukur.
Bukan berarti lebih tinggi dari kita.
Melainkan dia memiliki bermacam-macam ilmu sihir.
Dan ilmu siluman yang aneh.
Maka kita bisa diringkus oleh ilmu hitam yang asing.
Yang tidak pernah kita mengenal ilmu tersebut.
Siapa yang paling pantas untuk memimpin penyerbuan?
Perguruan sesat di lereng Gunung Lawu.
Kau bisa mendengarku, Kiai Ageng Prayogo?
Saya mendengar suara Kanjeng Sunan jelas sekali.
Perguruan Mawar Hitam di lereng Gunung Lawu.
Yang mengajarkan ilmu sesat harus segera dimusnahkan.
Perjuangan fisabilillah tidak mungkin saya tolak.
Saya pertaruhkan nyawa menumpas durjana sumber malapetaka yang mengancam kedamaian umat manusia.
Sekiranya Gusti Sultan berkenan, penyerbuan ke perguruan sesat itu sebaiknya dipimpin oleh Ki Ageng Prayogo.
Apakah dari para ada yang ingin mengajukan calon lain?
Usul dari Kanjeng Sunan Kudus.
Bahwa yang akan menyerang perguruan sesat itu di Gunung Lawu.
Adalah Ki Ageng Prayogo.
Kami di sini semua menunggu kesediaan.
Hamba bersedia, Gusti Sultan.
Saya serahkan kepada Kanjeng Sunan Kudus untuk menentukan.
Menurut perhitungan saya,
Sebaiknya dilaksanakan pada bulan Anggoro Kasih kedua.
Saat di mana bulan purnama sedang bulat-bulat.
Parewanganku. Terang benderang.
Paninggalku. Oh, ya.
mulai dariin anda
tetap berdiri dalam simudhawa